Mengikuti bimbingan belajar merupakan salah satu strategi untuk lolos dalam seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri.
Apalagi tahun ini menggunakan sistem baru untuk memotivasi dan memberikan kiat jelang SBMPTN kepada peserta didiknya.
Ganesha Operation sebagai salah satu pusat bimbingan belajar menggelar seminar motivasi di Kota Bandung.
Ganesha Operation menggelar acara syukuran atas keberhasilan siswa-siswinya yang lolos pada seleksi nasional masuk perguruan tinggi negeri atau SNMPTN tahun 2019.
Jalur SNMPTN ini dikenal juga dengan istilah jalur undangan atau tanpa tes.
Bertajuk We Are The Champion, acara syukuran ini digelar pada Selasa 9 April 2019 di salah satu hotel di Kota Bandung.
Salah satu siswi Ganesha Operation yang lolos SNMPTN ini adalah Kentri Anida Nurhalimah.
Baginya, metode dan strategi belajar yang diterapkan oleh Ganesha Operation sangatlah bermanfaat.
Hasilnya, siswa SMA Negeri 1 Pangalengan ini bisa diterima di Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran melalui jalur SNMPTN.
GO tuh ada tryout online itu, dan itu sangat membantu banget meskipun ada di GO yang tryout basis paper based.
Tapi kita bisa dibantu juga sama yang berbasis komputernya dan itu nilainya langsung ada.
Sementara bagi Ahmad Saladin, selain strategi belajar seperti tutorial service time, Ganesha Operation turut membantunya dalam mempersiapkan diri mengikuti seleksi masuk perguruan tinggi negeri.
Dan siswa SMA Negeri 3 Bandung ini pun sukses diterima di Sekolah Tinggi Elektro dan Informatika Institut Teknologi Bandung.
Itu kayak kita ngerjain soal-soal tipe-tipe yang untuk ujian masuk perguruan tinggi.
Kita lebih kenal dengan soalnya dan lebih mudah mengerjakannya.
Terus GO juga punya software yang membantu kita untuk memilih PTN yang kita inginkan.
Jadi kita bisa memprediksi kita itu bisa masuk ke mana berdasarkan nilai rapot yang kita punya.
Berdasarkan data sementara, saat ini sudah ada 6.500 lebih siswa Ganesha Operation yang diterima di berbagai perguruan tinggi negeri favorit Indonesia melalui jalur SNMPTN.
Dan 304 di antaranya yang berasal dari Bandung Raya dan Cimahi yang hadir dalam acara ini.
Keberhasilan ini tentu tak luput dari berbagai strategi yang diterapkan oleh Ganesha Operation.
Seperti tutorial service time, tryout terpadu, hingga empati terkontrol dan seminar motivasi untuk membantu para siswanya menggapai cita-cita mereka masuk perguruan tinggi negeri impian.
Kami melakukan bimbingan belajar di Ganesha Operation dengan mempersiapkan mereka bisa menyelesaikan soal apa pun yang mereka hadapi di sekolah.
Sehingga nilai-nilai mereka sangat tinggi, prestasi mereka di sekolah sangat tinggi.
Dan kemudian setelah.
Dipersaingkan untuk seluruh Indonesia, dan kalau kita bandingkan dengan peserta ujian nasional itu hanya sekitar 3%.
Persaingannya super ketat.
Tapi karena di sekolah mereka berprestasi, karena memang kita siapkan di Ganesha Operation dengan topik materi yang relevan dengan sekolah, maka mereka bisa lulus pada SNMPTN 2019 ini.
Bagi mereka yang belum lolos masuk perguruan tinggi negeri melalui jalur SNMPTN, masih ada peluang melalui jalur SBMPTN.
Dan untuk mereka yang akan mengikuti SBMPTN, Ganesha Operation memiliki program khusus yang dapat diikuti.
Nah, Ganesha Operation memang juga mempunyai satu program yang kita kenal dengan super intensif yang bisa diikuti segera.
Dan besok sudah bisa langsung belajar sehingga mereka dipersiapkan dengan topik-topik yang tepat sasaran sehingga lulus pada SBMPTN yang akan datang.
Seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri atau SBMPTN.
Pada tahun 2019 ini akan digelar dengan sistem ujian tulis berbasis komputer atau UTBK.
Pada sistem baru ini, peserta diwajibkan terlebih dahulu mengikuti ujian.
Setelah hasil ujian keluar, baru kemudian peserta memilih perguruan tinggi yang akan dituju yang disesuaikan dengan nilai hasil UTBK-nya.
Dan untuk memudahkan calon peserta dalam menghadapi SBMPTN 2019 pada Minggu 24 Maret lalu,
Ganesha Operation sebagai salah satu pusat bimbingan belajar terbaik dan terbesar di Indonesia menyelenggarakan seminar motivasi bagi siswanya.
Dihadiri sekitar 4.000 calon peserta SBMPTN, seminar motivasi bertajuk Meeting Maximizing Motivation atau M3 ini.
Memberikan beberapa paparan terkait pilihan perguruan tinggi negeri serta informasi dan paparan seperti apa sistem UTBK itu dan strategi menghadapinya.
Para siswa dan orang tua siswa Ganesha Operation pun menyambut baik kegiatan ini.
Karena di GO tuh udah disediain fasilitas-fasilitas yang menunjang.
Terus dari event-event kayak M3 gini juga kan itu udah bukti GO.
Ngebantu siswanya biar bisa lolos SBMPTN.
SD ini ikut bimbingan dari kelas 1 sampai kelas 3 karena kita ikut GO karena kita percaya ke lembaga bimbingan belajar ini.
Karena banyak motivasi, banyak terobosan-terobosan baru yang emang benar sangat-sangat membantu untuk belajarnya.
Update lah, jadi update ilmunya, update strateginya, selalu update aja gitu.
Berdiri sejak tahun 1984, Ganesha Operation saat ini sudah memiliki 788 outlet yang tersebar di 272 kota besar di Indonesia.
Dengan pengalaman tersebut, tak heran Ganesha Operation sukses meluluskan siswanya ke berbagai perguruan tinggi negeri di Indonesia.
Tercatat di tahun 2018, sebanyak 40.000 lebih siswa Ganesha Operation diterima di perguruan tinggi negeri favorit.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.